Lu mau ke mana lu? Tumben berapi.
Kayak orang lebaran begini.
Cantik ya, cantik ya, keren kagak? Keren kagak?
Mau ngajakin lihat Haja Maimunah sama Haji Midin katanya udah sembuh, udah pada balik ke rumah.
Kalau begitu gue ikut. Sebentar.
Tunggu, gua ganti baju dulu.
Buruan.
Terserah gua dong, ya kan?
Yang bilang rumah orang hutan siapa?
Di rumah abang.
Tapi kan gak ada salahnya kalau abang juga mikirin nih.
Tetangga butuh ketenangan.
Ingat bang, kita bukan hidup di hutan.
Jadi lu nganggap gua monyet yang ada di hutan?
Nah, kalau merasa bukan monyet.
Sedikit banyak dipakai dong kotaknya.
Orang lain kan butuh istirahat.
Itu mau kagak mau lu ngatain gua monyet yang kagak ada otaknya.
Gua gak akan terima.
Mang Ojo ngirim nggak?
Iya, kita cuma kasih tahu baik-baik, Bang.
Udah, sekarang gini aja, gini.
Sekarang mendingan lu jangan ikut campur urusan gua.
Karena gua kagak pernah ikut campur urusan rumah tangga orang.
Namanya kita hidup bertetangga nih.
Ada keluhan dari Umi Maryam.
Apa salahnya sih kalau abang dengerin tuh keluhannya?
Iya bang, kalau omongannya bener dengerin aja.
Kalau emang nggak benar ya nggak usah diikutin.
Udah deh, jangan sok nasihatin gua dah.
Lu belum seberapa, belum seberapa lu.
Tempat bu burung mau.
Gua acak-acak, gua obrak-abrik, mau?
Eh, sembarangan wae.
Arek ngobrak-ngabrik warung orang.
Saya kasih tahu Badar sama Sobari.
Baru nyangok ke kamu.
Emangnya kamu saja yang bisa jadi preman?
Jangan ikut campur lo ya.
lo berani mau ke kolong
Saya tidak siap.
Kita ke sini bukan nyari berantem.
Kita nyari kedamaian, cari ketentraman.
Kerukunan antar tetangga.
Udah kita pulang aja.
Gini bang ya.
Yang penting saya udah ngingetin.
Ya, keluhan dari Umi Maryam.
Selanjutnya ya terserah abang mau terima atau kagak.
Eh.
Wah, kurang ajar lu.
Hai Allah, kami datang.
Kayak orang lebaran begini.
Cantik ya, cantik ya.
Keren kagak? Keren kagak?
Bang, ini mau ngajakin si Eti.
Katanya udah sembuh.
Udah pada balik ke rumah.
Kalau begitu gue ikut sebentar.
Tunggu, gua ganti baju dulu.
Buruan. Bang, buruan.
Haja Maimunah, Pak Haji Muhyiddin.
Ya kayak yang lo lihat aja pada semua.
Gue dalam keadaan baik-baik, sehat walafiat.
Tapi kok masih pada duduk di kursi roda aja, Bu Haji, Pak Haji?
Gue duduk di sini nih bukan berarti gue sakit parah.
Cuma dokter bilang gue ini kudu istirahat.
Ya, maklum, orang kaya.
Kalau sakit ya begitu.
Gue cuma ikutin saran dokter aja.
Kan begitu, Mbak.
Terus jadi dioperasi apa enggak, Pak?
Abah sama Umi itu sekarang berobat di klinik yang dibilang sama Cing Nelan.
Tapi jangan salah lo.
Bukan berarti gua kagak sanggup bayar operasinya.
Duit gue banyak.
Lo semua kan pada tahu.
Duit gue banyak.
Soal operasi, duit nggak ada masalah.
Cuma gue ini takut sama jarum suntikan.
Masa badan gede segede Bu Haja takut sama jarum?
Pan jarum kecil, Bu Haja.
Biar kecil juga tuh jarum tajem.
Nusuk kena kulit.
Makanya Bu Haja kalau mau bersumpah hati-hati.
Akhirnya bikin susah sendiri.
Pak Haji sama Bu Hajah itu akibat dari sumpah palsu Pak Haji sama Bu Hajah.
Makanya musibah datang terus menimpa Bu Haji dan Pak Haji.
Bukannya nyumpahin nih ya.
Itu mah tulahnya Bu Haji sama Pak Haji sendiri.
Kurang ajar lu ya.
Harusnya Pak Haji sama Bu Haji tobat.
Biar Allah nggak ngasih azab yang lebih gede.
Bener-bener keterlaluan lu ya.
Ngeliatin gua bukan doain.
Malah ngutuk-ngutuk gua loh.
baik istighfar ba
Abah.
Istighfar, Bah.
Pakai dah. Gua.
kita memang ambis ambis yaudah
Mereka semua. Iya. Ini pastinya nih udah diatur nih sama emak sama si Rodia, iya kan? Aku aja. Kenapa nama gue dibawa-bawa?
Lu berdua kan provokator.
Emang gue gak tahu yang lo suruh ibu-ibu tuh buat nyumpah-nyumpahin gue.
Apa gue? Apa gue yang mempengaruhi mereka?
Ayah mama nggak pernah nyuruh ibu-ibu ngapa-ngapain.
Benar, Haja Maimunah.
Mak sama Haja Rodia juga kagak tahu apa.
Itu kan cuma bisa-bisa sandiwara lo aja.
Maafin Umi sama Abah Rum ya.
Karena udah memperlakukan yang gak enak.
Kita semua sudah tahu kok.
Sifat dan kelakuan umi kamu sama abah kamu.
Yang penting Abah sama Umi Rum baik-baik aja.
Biar cepat sembuh ya.
Rum juga mau bilang terima kasih karena udah datang, tapi.
Tapi diperlakukan seperti
Iya, Rom.
Iya, masuk.
Kita buru-buru.
Masih muat nih. Ah.
Ngapain gue ikutan nengok mereka?
Kecuali udah pada mokat.
Gue baru mau udah nengokin.
Berantem lagi lu ya?
Kita berdua nih ngajakin Badar.
Kagak mau ji dia.
Ah, anti gua sama mereka, Ji.
Dar, nggak boleh begitu, Dar.
Biar kata musuh kita juga.
Kalau emang lagi kesusahan kita kudu bantu.
Apalagi nih tetangga.
Udahlah kita jungkuk aja. Kenapa emang?
Ji, gua takutnya.
Malah nambahin dosa, Ji.
Lagian gue pengen ke tempatnya Sobari dulu, Ji.
Mau ngeliat parkirannya.
Splatteran siapa tahu dapet.
Udah terserah lu dah.
Kurang ajar bener si Sulam ya.
RT bukan, pengurus masjid bukan.
Berani-beraninya ngelabrak lu.
Itu dia, Pak Haji.
Alasannya katanya atas pengaduan Umi Mariam.
Padahal nih Pak Haji.
Kagak demen sama saya.
Itu bisa bisanya si Sulam aja.
Dia kan orangnya tukang cari muka.
Tuh. Bah, istighfar, Bah.
Abah itu kan baru aja minta maaf sama keluarganya Bang Haji Sulam.
Gak usah cari-cari masalah lagi lah, Bah.
Ini masalahnya lain.
Abah hanya ingin membela si Kardun.
Karena dia menjadi sasaran korbannya si Sulam.
Nah, ini nih orang yang demenin dasar orang kecil.
Bye.
Maksud
bersama pak haji
Siapa?
Siapa lagi kalau bukan juragan bubur?
Yang kagak puas pengen nginjek nginjek.
Kayak si Kardun.
Saya.
bersama pak haji
bersama pak haji
Udah deh, Lam.
Jangan lu belagak bego.
Ngapain lo ngusir si Kardun?
Memang lu yang punya kampung ini?
bersama pak haji
bersama pak haji
Jangan jadi keblinger, Lam.
Kesian tuh orang baru.
Baru aja dia pindah.
Udah lo usilin.
Mohon maaf ya Pak Haji Muhyiddin, Bu Haji.
Maimunah, ini mungkin salah paham kali ya.
Pernah ngusir-ngusir orang kok. Benar, Pak Haji.